Ribuan bobotoh memadati tribun Stadion Sidolig Bandung saat Persib Bandung menggelar latihan Jumat pagi.
Kedatangan Bobotoh untuk memberikan dukungan kepada Marc Klok dan kolega sebelum menghadapi Bali United.
Sebagai bentuk dukungan perjuangan Persib Bandung di Championship Series,
Ribuan bobotoh memadati tribun Stadion Sidolig saat skuad Maung Bandung menggelar latihan Jumat pagi.
Selain spanduk berukuran besar, chant serta yel-yel pun dinyanyikan ribuan bobotoh untuk memberikan dukungan jelang bentrok kontra Bali United.
Ya, itu kan bagus lah. Bahwa Bobotoh menunjukkan mereka mendukung Persib supaya jadi juara.
Apa caranya dengan segala cara, gitu kan. Dia memberikan motivasi kepada Persib.
Komisaris PT Persib Bandung Bermartabat Umuh Muhtar mengatakan,
Aksi yang dilakukan Bobotoh ini akan membuat Persib semakin bersemangat untuk taklukkan Bali United.
Laga leg pertama Championship Series antara Bali United melawan Persib Bandung dipastikan digelar tanpa penonton di lapangan training camp Bali United. Ahmad Fadilah.